Saudara, tiga jenazah korban jatuhnya pesawat latih di kawasan BSD Serpong, Tangerang Selatan, Banten dimakamkan di kampung halaman korban.
Salah satu korban jatuhnya pesawat latih di Tangerang Selatan, Mayor Purnawirawan Suanda, dimakamkan di Cirebon, Jawa Barat, Senin siang.
Orang tua, istri, anak, dan kerabat mengantarkan jenazah ke
Tempat peristirahatan terakhir di TPU Kebun Kelapa RW.
Korban terakhir berkomunikasi beberapa menit sebelum pesawat jatuh.
Awal mendengar musibah ya di jam 4.
Sebelum itu kan saya sekitar 1 menit sebelum kejadian itu saya telepon ke
Bukan telepon, maksudnya informasi ke Papa untuk tanggal 21 kan ada event di Tanjung Lesung.
Beliau bilang menunggu info dari beliau gitu.
Terus setelah saya infokan 14.42 itu, 14.43 saya diinfokan lagi untuk dari kondisi papa saya.
Dan di 43 itu saya dikabari untuk papa sudah kecelakaan.
Dikawal petugas kepolisian Polda Metro Jaya.
Salah satu korban pesawat latih jatuh di BSD Tangerang Selatan, Farid Ahmad, tiba di rumah duka.
Di Kompleks Grand Villa Cihanjuang, Kabupaten Bandung Barat.
Usai disolatkan di masjid dekat rumah duka.
Jenazah Farid Ahmad, teknisi di pesawat itu, langsung dimakamkan di TPU Cisasawi,
Cihanjuang, Bandung Barat, Jawa Barat.
Saudara, yang Anda saksikan ini merupakan dokumentasi pesawat jenis Tecnam milik Indonesia Flying Club.
Sebelumnya mengalami kecelakaan di BSD Tangerang Selatan Minggu sore.
Pesawat ini memiliki spesifikasi bermesin ganda ringan.
Pesawat memiliki bobot 680 kg dengan kecepatan jelajah maksimal 269 km per jam.